Karena saya ingin presiden ke depan juga berani melanjutkannya.
Tidak gampang ciut nyali, tidak gentar.
Demi kepentingan bangsa, demi kepentingan negara.
Senang sekali tadi Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri menyampaikan.
Bahwa calonnya adalah dari kader sendiri.
Bu Mega dalam memutuskan.
Betul-betul sangat hati-hati.
Betul-betul tenang dan tidak gerusa-gerusu seperti yang lain-lainnya.
Didesak-desak dari mana pun tidak goyah.
Meskipun namanya sudah di kantongnya Bu.
Kita semuanya sabar menunggu yang akan nanti beliau sampaikan.
Pada tentunya pada saatnya dengan perhitungan-perhitungan.
Dan kalkulasi-kalkulasi yang telah dibuat oleh Ketua Umum Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan.
Sekali lagi, selamat ulang tahun ke-50 PDI Perjuangan.